Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat.
Kadang selamat dan senantiasa bersemangat.
Untuk melaksanakan ibadah yang mulia di bulan Ramadan ini, puasa.
Saya ingin bertanya kepada Anda di rumah pemirsa.
Apa yang Anda rasakan kalau melihat dia?
Dia adalah penguasa diktator yang ingin menguasai Eropa.
Tapi membunuh bukan hanya ratusan ribu, jutaan manusia.
Apa artinya ini semua?
Ketika seorang ingin berkuasa.
Tetapi sering lupa.
Sifat-sifat kasih sayang.
Artinya, untuk menjadi seorang penguasa.
Kita tidak boleh lupa bahwa sifat-sifat lain harus kita jaga dan kita pelihara.
Terlalu banyak yang terjadi di muka bumi ini.
Orang-orang yang ingin berkuasa.
Lalu mempergunakan senjata.
Mengintimidasi orang lain.
Menyakiti orang lain.
Bahkan tidak segan-segan untuk membunuh sesama.
Hanya untuk menjadi penguasa di sebuah negara atau di sebuah bangsa.
Ya, manusia memang terdorong ingin senantiasa berkuasa.
Karena ada dorongan-dorongan bahwa dia ingin menjadi seorang raja.
Akan tetapi yang terjadi adalah mereka lupa.
Bahwa kekuasaan tidak boleh lepas.
Dari sifat yang suci.
Kekuasaan tidak boleh lepas dari sifat ingin menguasai diri.
Sifat Allah adalah Al-Malik.
Dia yang Maha Kuasa.
Dia yang memahami segala keperluan alam.
Sehingga kekuasaannya diberikan untuk satu kata.
Itulah sebabnya dalam memahami Asmaul Husna tidak cukup.
Hanya memahami satu sifat saja.
Bahkan juga tidak cukup hanya memahami dua sifat saja.
Karena apabila hanya satu,
Bukannya tidak mungkin kita bisa menjadi diktator.
Yang memiliki ambisi.
Dan kemudian mempergunakan kekuasaan dan kekerasan.
Demi untuk menguasai yang lain.
Itulah sebabnya kita harus sadar.
Bahwa kita hanyalah seorang hamba.
Kita hanyalah hamba yang diciptakan dari setetes air yang hina.
Dan apabila ada keinginan untuk berpuasa.
Perempuan juga memiliki perasaan seperti itu.
Allah yang Maha Suci.
Sucikanlah diri kita.
Yang membuat kita.
Tidak lagi mengenal siapa diri kita.
Kalau Anda ingin berpuasa.
Berkuasalah dengan baik.
Jadi gubernur, jadi menteri boleh.
Tapi untuk satu.
Untuk cinta dan kasih sayang kebersama.
Ingin menjadi penguasa.
Ingin jadi pengusaha.
Atau ingin menjadi apa pun dengan bintang yang di pundak begitu banyak.
Tetapi jangan lupa.
Sifat Allah yang lain adalah Al-Quddus.
Kudus, yang Maha Suci.
Maka Allah yang Maha Suci adalah yang mengajarkan tentang hati yang senantiasa bersih.
Tahukah di mana kita berada hari ini?
Ya, kita berada di atas sebuah bumi yang begitu kecil.
Tahukah kita berapa matahari di atas kita?
Anda mengatakan satu.
Maaf, bukan satu pemirsa.
Di dalam satu galaksi Bima Sakti.
Terdapat 100 miliar matahari.
Tahukah Anda di rumah?
Berapa jumlah galaksi di mana dalam satu galaksi terdapat 100 miliar matahari?
Dicoba dihitung oleh seorang ahli.
Dan mengatakan jumlahnya adalah infinity, tak terhingga.
Seberapa banyak tak terhingga itu?
Hitung saja berapa pasir yang ada di Samudera Pasifik Atlantik, Anda hitung.
Lalu kemudian Anda naik ke atas gurun Sahara, Anda hitung satu persatu.
Itu tak mampu menghitung berapa jumlah galaksi di angkasa.
Tak ada bandingannya dibandingkan kekuasaan Allah.
Maka dialah raja sesungguhnya, penguasa alam semesta.
Sedangkan kita hanyalah seorang hamba yang harus melayani sesama manusia.
Rahmat bagi semesta alam.
Tidak dilarang Anda menjadi penguasa.
Tapi jadilah penguasa demi untuk kasih sayang dan kesucian dari Allah Al-Quddus.
Kita rundukkan kepala.
Jenak.
Agar senantiasa hati kita sadar bahwa kita hanyalah tercipta dari setetes air yang hina.
Kita adalah hamba dari Allah Al-Malik yang Maha Kuasa.
Allah Al-Quddus yang Maha Suci.
Allahumma ya Allah.
Kami mohon padamu.
Engkaulah penguasa alam semesta raya.
Jadikanlah hati kami sadar sesadar-sadarnya bahwa kami hanyalah setitik debu.
Yang menjadi seorang hamba di hadapanmu.
Runtuhkanlah segala rasa sombong kami.
Runtuhkanlah segala rasa keakuan kami.
Rundukkanlah kepala kami di atas sajadah.
Agar kami senantiasa sadar bahwa kami diciptakan hanyalah untuk mengabdi kepadamu ya Rabb.
Dan berikanlah hidayah inayah kepada seluruh pemimpin di negeri ini.
Pemimpin di seluruh dunia.
Agar menyadari bahwa dirinya.
Hanyalah hamba dari Allah Al-Malik yang Maha Raja.
Namun Allah Al-Quddus yang Maha Suci.
Karuniakanlah kepada kami.
Hati yang mampu menguasai nafsu kami.
Dan hati yang suci.
Senantiasa menjaga kebersihan batin kami.